Kita ke informasi selanjutnya, Menteri Ketenagakerjaan Hanif Dhakiri menilai pansus tenaga kerja asing yang dibuat oleh Dewan Perwakilan Rakyat tidak relevan.
Pasalnya dalam rapat kerja, Komisi 9 telah merekomendasi kementerian agar pengawasan tenaga kerja asing lebih diperkuat dan regulasinya dijalankan lebih baik.
Ditemui saat menghadiri diskusi memperingati diskusi gerakan buruh pasca Orde Baru di Graha Pena Mampang, Jakarta Selatan. Ini hari ketiga.
Sabtu malam, Menteri Ketenagakerjaan Hanif Dhakiri menyampaikan tanggapan perihal pansus tenaga kerja asing yang dibuat oleh Dewan Perwakilan Tenaga Kerja Republik Indonesia.
Hanif Dhakiri menyatakan pansus tenaga kerja asing yang dibuat oleh DPR dinilai tidak relevan dikarenakan dari rapat kerja dengan Komisi 9 justru mengapresiasi keputusan Perpres nomor 20 tahun
2018. Tadinya saya berpikir itu Terkait dengan DPR, saya kemarin itu baru selesai melaksanakan raker, rapat kerja dengan Komisi 9.
Komisi 9 itu kan institusi resmi di dalam tubuh DPR.
Kesimpulan dari raker itu bahwa Komisi 9 mengapresiasi Perpres 20 2018 mengenai tenaga kerja asing ini yang memberikan penyederhanaan perizinan.
Dan sekaligus juga yang memberikan kontrol dan pengambilan.
Pengendalian lebih kuat terhadap tenaga kerja asing misalnya dibanding aturan sebelumnya.
Tapi Komisi 9 juga memberikan catatan kepada pemerintah agar pengawasannya diperkuat.
Agar regulasi-regulasi turunan dari Perpres itu nanti benar-benar dibuat secara lebih baik.
Itu di antara catatan dari Komisi 9.
Artinya bahwa kalau institusi resmi di dalam DPR yang bernama komisi itu sudah merekomendasikan seperti itu.
Ya artinya pikiran-pikiran yang lain yang di luar itu menurut saya kan.
Nah, kecuali kemudian kalau ada orang punya tujuan lain ya.
Tapi kalau misalnya tujuannya memang untuk memperbaiki agar pengawasan ketenagakerjaan lebih baik.
Saya kira apa yang dilakukan oleh Komisi 9 itu sudah sangat baik dan pemerintah pasti akan menindaklanjuti.